Tepuk tangan. Siap-siap. Kalau kau suka hati loncat tinggi.
Selasa pagi, Dinas Pemberdayaan, Perlindungan Anak dan Pengendalian Penduduk Provinsi DKI Jakarta
Atau PPAPP, Dinas Sosial Provinsi DKI Jakarta.
Serta RPTRA Kecamatan Penjaringan menggelar kegiatan pendampingan sosial.
Kegiatan diisi dengan trauma healing bagi para pengungsi.
Akibat insiden kebakaran di Kapuk Muara, Penjaringan, Jakarta Utara.
Trauma healing diberikan kepada anak-anak yang berada di tenda pengungsian.
Kegiatan trauma healing ini akan digelar selama 3 kali dalam seminggu.
Kami juga akan datang dengan memberikan pendampingan sosial.
Bentuk-bentuk pendampingan sosial, psikologi sosial.
Insya Allah semuanya sudah kita rencanakan dan saya mewakili dinas sudah membentuk tim.
Tim ini nanti yang target kami akan senantiasa bersama masyarakat di sini.
Untuk memberikan pendampingan untuk.
Membangkitkan kembali emosional maupun psikologisnya supaya mereka tidak terlalu trauma.
Dan insya Allah tim kami ini akan hadir paling tidak setiap minggu itu bisa 3 kali tim yang akan turun mendampingi di sini.
Mumun, seorang ibu rumah tangga berumur 35 tahun yang memiliki dua anak ini.
Menyatakan senang dengan adanya kegiatan trauma healing.
Alhamdulillah ya, jadi anak-anak saya jadi senang, bahagia, udah nggak kepikiran kejadian kemarin jadinya.
Traumanya udah mulai hilang, membaik, udah agak tenang sih sebagai orang tua.
Udah senang, alhamdulillah.
Ada yang bermain, menulis, menggambar, nyanyi-nyanyi ya, seperti inilah kayak gitulah.
Dari beberapa lagu yang disetel, anak-anak terlihat antusias dan mengikuti setiap gerakan yang diperagakan.
Senyum bahagia turut terpancar dari wajah polos sejumlah bocah.
Berhasil mengikuti gerakan sesuai irama lagu.
Anak-anak terlihat antusias mengikuti setiap gerakan yang diperagakan oleh para pendamping.
Intan, salah satu anak yang mengikuti kegiatan ini pun mengaku senang dapat melakukan berbagai aktivitas dengan para pendamping.
Ngikut les, belajar, terus ikut lomba.
Lomba taruh bendera. Dapat.
Permen. Permen, terus apa lagi?
sama ini sabun
senang gak sih
Hingga Selasa siang, total ada 268 anak yang mengungsi di lokasi pengungsian di Jalan Kapuk Utara 2.
Mereka harus berhenti sekolah sementara waktu hingga mendapatkan perlengkapan sekolah dan tempat tinggal sementara.